Kalau gitu papi aja yang pindah. Aku di sini.
Kalau kamu tinggal di sini sendirian.
Maka kamu akan suruh teman-teman kamu datang kemari dan tanpa pengawasan.
Dan papi tidak akan lakukan itu.
Dan satu hal yang kamu harus tahu.
Kamu satu-satunya anak papi.
Kamu pewaris semua kekayaan Papi.
Maka apa pun yang Papi lakukan.
Karena Papi tidak ingin terjadi sesuatu sama kamu.
Camkan baik-baik ya.
Reva baik baik aja.
Kamu mesti ingat ya.
Sekali lagi saya ingatkan kamu.
Jangan ganggu Reva lagi.
Berisik lu pada.
Au, Bang Rajat maaf.
Eh, lu semua tahu nggak gue panggil kemari?
Lu gua tugasin buat bantuin si Alek nih.
Buat bantuin ngelawan musuh-musuhnya si Alek.
Bantuin cowok ganteng.
Eh, pokoknya mulai sekarang.
Apa pun kata si Alek.
Lu semua mesti pada turutin.
Bokap lu itu sahabat gue dari kecil.
Pokoknya mulai sekarang apa pun yang jadi urusan lo,
Urusan gue juga.
Yaudah, sekarang lu lanjutin deh aksi lu.
Gua ada urusan.
Lu berdua ikut gue.
Yang lain tunggu sama Rio di sini.
Indahnya kebersamaan.
Pelan ke situ. Begitu ada yang keluar, lu berdua langsung ikutin dan telepon gua.
Nanti kita sergap di jalan.
Kenapa nggak sekarang aja kita sergap mereka?
Di sini dekat Kodim.
Nanti malah kita yang ditangkap.
Dengan apa kata gue tadi.
Jangan lupa telepon.
Kita perlu bicara.
Mama pasti tadi kan cemburu.
Lihat papa bonceng cewek, iya kan?
Ya iyalah, Pa.
Papa kan suaminya mama.
Wajar kan kalau mama itu cemburu sama papa?
Iya, cuman mama tuh harus tahu.
Papa ngelakuin itu tuh karena mama yang mulai duluan.
Mulai gimana sih, Mama gak ngerti deh sama Papa.
Loh, kan mama yang dibonceng duluan sama abahnya Raya itu.
Perasaan mama biasa aja tuh diboncengnya.
Ya, Papa juga biasa bonceng cewek.
Kenapa mama cemburu?
Ih, gak mungkin sekali.
Ya mungkin sekali.
Mama dibonceng sama cowok lain.
Papa bonceng cewek lain.
Ya jelas gak sama, Papa.
Gak sama tau.
Papa tuh harus tahu.
Abahnya si Raya itu orang baik, Pa.
Dia itu sopan.
Terus dia itu beriman.
Kan mama udah cerita ke papa.
dan mama tuh beriman
Buru-buru harus ke lokasi syuting.
Harus kerja tahu.
Ya oke lah kalau abahnya Raya itu orangnya baik.
Dan gak mungkin macem macem sama mama.
Tapi apa papa nggak boleh cemburu?
Mana mama diboncengin ketawa-ketawa lagi.
Ya jelas lah.
Pa, Mama tuh ditolongin.
Masa mama marah-marah?
Yang namanya ditolongin ya senyum-senyum tahu.
Mama yang lebay tuh.
Kalau mama dibonceng sama cowok bisa.
Kok mama cemburu ngeliat papa bonceng cewek?
Oh, jadi papa tuh pengen balas dendam sama mama, iya?
Papa tuh bukan pengen balas dendam, Ma.
Tapi papa tuh pengen mama ngerasain sakit hatinya papa.
Waktu ngeliat kamu diboncengin sama abahnya Raya.
Mama mau istirahat.
Pakai sita HP aku segala.
Gue kan masih punya laptop.
Lo baik-baik aja kan?
Gue lagi bete nih.
HP sama kunci motor gue disita sama bokap.
Sampai gue mau minta maaf sama istri muda bokap gue.
Aku.
gue mau ke rumah
gue mau ke rumah
gue mau ke rumah
Ternyata lu bener-bener sayang ya sama gue.
Aduh, ketahuan deh.
Lo masih di sana kan?
Pasti lagi nahan senyum ya.
Gue sehat kok.
Kondisi lo sendiri sekarang gimana?
Yang pasti gue udah di rumah.
Ya pegel-pegel sih masih ada.
Oh, tapi besok sekolah kan?
Iya, tapi kayaknya gue gak bawa motor deh.
Soalnya badan gue belum fit banget.
Ya, Papi cuma ingin kamu beres-beres barang kamu karena besok kita harus pindah ke rumah yang baru.
Kok buru-buru banget sih, Pi?
Kamu jangan banyak tanya karena pilihan kamu cuma sedikit.
Kamu minta maaf sama Adriana dan ikut pindah atau?
Ya, kamu akan papi masukkan ke sekolah asrama.
Itu namanya pemaksaan, Pi.
Kok Papi jadi maksa banget sih sama aku?
Kamu tahu ini semua karena kesalahan kamu kan?
Coba kalau seandainya kamu bisa berlaku lemah lembut sama Adriana sehingga dia betah tinggal di sini.
Kamu gak macam macam sama dia, kamu gak kasar.
Ini semua tidak akan terjadi dan kita tidak perlu pindah ke rumah baru.
Dan kamu harus menanggung semua kesalahan kamu ini.
Kalau gitu papi aja yang pindah.
Aku di sini.
Kalau kamu tinggal di sini sendirian.
Maka kamu akan suruh teman-teman kamu datang kemari dan tanpa pengawasan.
Dan papi tidak akan lakukan itu.
Dan satu hal yang kamu harus tahu.
Kamu satu-satunya anak papi.
Kamu pewaris semua kekayaan Papi.
Maka apa pun yang Papi lakukan.
Karena Papi tidak ingin terjadi sesuatu sama kamu.
Ucapkan baik-baik ya.